PT Pertamina Persero berencana untuk menjual sejumlah asetnya kepada pihak swasta.
Rencana penjualan ini sudah mendapatkan izin dari pemerintah.
Surat permohonan PT Pertamina untuk menjual sejumlah asetnya sudah ditandatangani oleh Menteri BUMN Rini Sumarno pada tanggal 29 Juni 2016.
Aksi korporasi penjualan aset ini dilakukan untuk menjaga kesehatan keuangan perseroan.
Secara rinci dijelaskan, Menteri BUMN setuju Pertamina melakukan share down aset-aset hulu selektif termasuk pada participating interest saham kepemilikan.
Dengan tetap menjaga pengendalian Pertamina untuk aset-aset strategis dan mencari mitra kredibel.
Menteri BUMN hingga saat ini belum mengkonfirmasi rencana penjualan aset Pertamina.
Bu, kebenaran iya atau tidak bahwa ada surat untuk menjual aset Pertamina? Penyehatan kondisi keuangan Pertamina, Bu, surat Ibu tanggal
penyihatan keuangan persero